Indonesia Comic Con kembali digelar untuk kedua kalinya di Jakarta Convention Center.
Ya, dan pameran yang menampilkan kombinasi budaya pop barat dan timur ini digelar selama 2 hari.
Jika Anda penggemar budaya pop seperti film Marvel dan komik Jepang, Anda akan tertarik dengan Indonesia Comic Con.
Setelah dilaksanakan pertama kali tahun lalu, Indonesia Comic Con kembali diselenggarakan tahun ini di Jakarta Convention Center.
Dari tanggal 1 hingga 2 Oktober 2016.
Indonesia Comic Con menampilkan pameran seperti koleksi action figure dari karakter Marvel seperti Superman,
Karakter anime dan manga Jepang, sampai ke karakter buatan Indonesia.
Pernak-pernik yang ditampilkan dan dijual di sini diambil dari anime, film, video game, televisi, dan manga.
Gabungan budaya timur dan barat menjadi alasan.
Banyak pengunjung memadati pameran ini.
Tak hanya memamerkan koleksi komik, pameran ini juga dikemas secara menarik dengan berbagai aktivitas.
Seperti diskusi panel,
Cosplay tingkat dunia.
Meskipun begitu, pengunjung masih berharap agar semakin banyak komik yang ditampilkan dalam pameran ini.
Pengennya sih berharap lebih banyak komik sih ya.
Walaupun emang udah ada komik artis.
Tapi gue pengen kayak ada komik indie atau komik original.
Jadi supaya lebih banyak lagi gitu kalangan-kalangan yang datang.
Karena gue juga kadang-kadang nyari komik.
Komik-komik lucu gitu yang nggak ada di Instagram atau di mana gitu.
Dan toko budaya populer.
Comic Con tahun ini juga menghadirkan bintang Hollywood.
Yang tampil di film Deadpool.
Pemain TV seri Kamen Rider dari Jepang.